Terseretnya Bupati Sidoarjo dalam pusaran korupsi uang rakyat menjadi gebrakan pertama KPK di bawah pimpinan Firli Bahuri.
Sejak berdiri, KPK sudah menyeret tidak kurang dari 100 kepala daerah yang terlibat aksi korupsi.
Dan berikut kami tampilkan beberapa kasus korupsi kepala daerah pada 2019.
Operasi tangkap tangan pertama menyasar Bupati Mesuji Khamami yang ditangkap KPK pada 23 Januari 2019.
Dalam penindakan tersebut, tim KPK menyita uang pecahan Rp100.000 yang tersimpan dalam satu kardus.
Hamami lalu ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap proyek pembangunan infrastruktur di Kabupaten Mesuji tahun 2008.
Ia menerima sekurang-kurangnya uang suap 1,58 miliar rupiah dari pihak swasta terkait proyek infrastruktur di Kabupaten Mesuji.
Ia lalu divonis 8 tahun penjara.
Lalu pada 30 April 2019, OTT KPK mengamankan Bupati Kabupaten Talaud, Sri Wahyumi Maria Manalip.
KPK menyita sejumlah barang mewah seperti tas tangan merek Chanel senilai 97 juta rupiah.
Tas merek Balenciaga seharga hampir 32 juta rupiah.
Jam tangan merek Rolex seharga sekitar 200 juta rupiah.
Hingga anting berlian senilai puluhan juta rupiah.
Sri ditetapkan tersangka oleh KPK.
Terkait kasus dugaan suap pengadaan barang dan jasa revitalisasi pasar di Kabupaten Talaud.
Juli 2019, KPK menangkap Gubernur Kepulauan Riau, Nurdin Basirun.
Dari tangan Nurdin, KPK menyita sejumlah uang dalam mata uang dolar Amerika.
Dolar Singapura, ringgit Malaysia, dan rupiah sebesar 132 juta rupiah.
Nurdin Basirun ditetapkan sebagai tersangka tindak pidana korupsi.
Memberikan atau menerima hadiah atau janji terkait dengan izin prinsip dan lokasi pemanfaatan laut.
Proyek reklamasi di wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil Kepulauan Riau tahun 2018.
Dan gratifikasi yang berhubungan dengan jabatan.
Lalu ada Muhammad Tamzil, Bupati Kudus yang menjadi pesakitan berikutnya.
Ia ditangkap pada 26 Juli 2019.
Saat operasi tangkap tangan dilakukan tim penindakan KPK.
Dari operasi tersebut, turut disita uang sejumlah 170 juta rupiah.
Tamzil ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Terkait jual beli jabatan di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Kemudian ada Bupati Lampung Utara, Agung Ilmu Mangkunegara.
Yang ditangkap KPK pada 6 Oktober 2019.
KPK menyita uang 728 juta rupiah.
Dari operasi tersebut.
Dan Agung kemudian ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap.
Terkait proyek di Dinas PUPR dan Dinas Perdagangan Kabupaten Lampung Utara.